Saya ke pabrik, bosnya nggak ada.
Sama Kang Murad juga.
Ada acara apa?
Cuma mau ngecek parkiran.
Tadi saya dapat kabar yang kerja di sana.
Cuma ngecek aja.
Bang Edi udah salah perhitungan.
Salah perhitungan gimana?
Dia udah keluar uang banyak buat bayar Kang Raymond sama timnya.
Tapi di jalan, pasar sama terminal.
Belum semua dia kuasai.
Kayaknya dia sekarang udah gak punya uang buat kegiatan politiknya.
Sampai benar-benar tergantung sama kita.
Tergantung dari uang yang kita dapat dari jalan.
Dari pedagang kaki lima.
Dari parkiran masih harap-harap cemas.
Kalau dari pasar sama terminal.
Udah pasti nihil.
Orang orang di parkiran.
Pasar sama terminal.
Gak takut sama ancaman.
Mereka juga nggak kapok.
Meskipun sudah dihajar sama anak buah Kang Remon.
Mental mereka hebat.
Selain mungkin karena mereka punya backing yang lebih kuat dibandingkan Raymond sama timnya.

Motornya nggak ada. Pergi ke.
Mana? Ke pabrik. Emangnya kenapa? Mau tahu aja. Ya.
Kasih tahu yang di dalam.
Itu yang terpenting ya.
Jawabnya nggak usah malu malu atau ragu ragu.
Kalian kan kerja tujuannya memang buat itu.
Biar dapat gaji.
Nafkah buat keluarga.
Tadi Kang Cecep nggak izin sama saya.
Semua kerja lagi.
Kamu kenapa masih diem?
Kirain Kang Mus masih mau nanya-nanya sama saya.
Saya ke pabrik.
Bosnya nggak ada.
Sama Kang Murad juga.
Ada acara apa?
Gak ada acara.
Cuma mau ngecek parkiran.
Tadi saya dapat kabar.
Yang kerja di sana.
Cuma ngecek aja.
Mau dipelajari dulu kasusnya.
Kamu gayanya kayak polisi aja.
Mau tanya tanya dulu.
Sebenarnya ada apa?
Kita dalam bahaya.
Itu banyak gaya yang pernah kita keroyok.
Sama bapak-bapak yang pukulannya keras itu.
Saya tadi ke Kang Mus bilangnya mau tanya-tanya.
Sebenarnya ada apa?
Udah gitu, Kang Pus pernah ngomong.
Tukang parkir jangan sampai ada yang jadi korban.
Kalau mau main keras.
Sama yang level atas.
Kata Kang Mus.
Tukang parkir itu cuma orang-orang yang mau ikut kerja.
Yang markir udah nggak ada.